Presiden Joko Widodo beserta jajarannya dan sejumlah warga melaksanakan sholat istisqa di Pekanbaru Riau untuk memohon diturunkannya hujan.
Sholat sunnah ini digelar di Masjid Amrullah, Pangkalan TNI AU, Rusmin Nurjadin, Selasa pagi.
Presiden Joko Widodo beserta sejumlah jajarannya tiba pukul 8 pagi di Kompleks Pangkalan TNI Angkatan Udara Rusmin Nurjadin.
Presiden langsung mengikuti sholat sunnah istisqa sebanyak 2 rakaat di Masjid Amrullah ini.
Sholat istisqa adalah sholat sunnah untuk memohon diturunkannya hujan.
Sholat istisqa ini juga diikuti jajaran kabinet dan sejumlah warga yang sudah berkumpul sejak pukul 7.30.
Rencananya Presiden akan meninjau lokasi kebakaran hutan dan lahan di Provinsi Riau menggunakan helikopter.